Kericuhan yang mewarnai proses pengukuran lahan proyek Bendungan Bener.
Di Desa Wadas Purworejo, Jawa Tengah, Selasa kemarin berbuntut panjang.
Polisi menangkap sejumlah warga yang diklaim polisi membawa senjata tajam untuk melawan.
Padahal, menurut warga, senjata tajam yang dibawa seperti pisau dan golok.
Merupakan alat membuat kerajinan anyaman yang merupakan pekerjaan sehari-hari warga Wadas.
Tidak hanya warga, beberapa aktivis lembaga bantuan hukum yang melakukan pendampingan hukum.
Ikut ditangkap polisi.
Menurut LBH Yogyakarta, polisi menangkap sekitar 60 orang termasuk anak-anak.
Sementara polisi mengklaim hanya menangkap 23 orang.
Tertangkap itu dapat dibuka seluas-luasnya bagi teman-teman, khususnya warga Wadas maupun teman-teman yang turut bersolidaritas memperjuangkan hak atas lingkungannya. Kami juga mengecam tindakan kepolisian yang tidak taat terhadap prosedur hukum yang
Wakapolda Jawa Tengah Brigjen Polisi Abioso Senoaji menyayangkan penolakan warga.
Dia berharap masyarakat Desa Wadas memahami rencana pemerintah dalam membangun Bendungan Bener.
Karena tujuan utamanya untuk kesejahteraan rakyat.
Besar harapan saya, mudah-mudahan masyarakat ini bisa terbuka pikirannya.
Yakin dan yakinilah bahwa pemerintah tidak akan melakukan serangkaian kegiatan.
Yang bertujuan untuk menyengsarakan rakyatnya.
Ini yang harus kita satukan mindset kita terlebih dahulu.
Seperti mungkin Mas-mas ketahui juga, sebagian besar warga di sini sebetulnya kan mendukung.
Untuk kegiatan pembangunan bendungan nantinya.
Kisruh warga Wadas menolak penambangan proyek Bendungan Bener berlangsung sejak tahun 2016.
Puncaknya, pada April 2021 lalu, warga bentrok dengan aparat Polri dan TNI.
Karena menolak kedatangan aparat masuk desa mereka.
Penolakan warga sendiri tidak lepas dari kekayaan alam yang ada di Desa Wadas.
Yakni batu andesit.
Jika dilakukan penambangan, warga memastikan akan terjadi kerusakan alam.
Yang berimbas pada pencaharian mereka.
Damar Sinuko, Semarang.